Tampaknya tudingan serius, bagaimana meresponnya, Bang Usman?
Dan saya pun baru mendengar hari ini kalau nama Ipang Wahid dikait-kaitkan dengan tabloid Indonesia Barokah.
Saya kira kalau ada temuan seperti itu mungkin bisa juga dilaporkan ke pihak berwenang.
Mungkin bisa menjadi salah satu dasar ataupun argumen untuk menyelidiki perkara ini.
Kalau memang ada, karena mirip belum tentu sama, belum tentu orang yang sama yang membuat.
Misalnya ada jejak digital juga bisa jadi ada di sini tapi belum tentu ada.

terima kasih kasih disini